Hai guys, aku lagi beli makanan nih lewat online. Ini adalah salah satu bentuk transaksi digital.
Udah pada nggak asing kan sama yang namanya transaksi digital?
Transaksi digital merupakan transaksi non-tunai seperti mobile banking atau perangkat transaksi virtual lainnya.
Adanya fasilitas ini, tentu kamu tetap bisa bertransaksi sambil rebahan.
Cukup menggunakan smartphone yang terhubung ke internet, semua bisa dilakukan.
Banyak sekali manfaat dan keuntungan transaksi digital yang dirasakan orang-orang.
Hal ini bisa kita lihat dari penggunanya yang makin meningkat dari tahun ke tahun.
Volume transaksi digital banking pada Desember 2020 mencapai 513,7 transaksi.
Meningkat 41.535 dari tahun ke tahun.
Nilai transaksi digital banking pada Desember 2020 mencapai 2.774,5 triliun.
Meningkat 13,91% dari tahun ke tahun.
Nilai transaksi uang elektronik pada Desember 2012.
44% dari tahun ke tahun.
Penggunaan nontunai ini dimanfaatkan masyarakat untuk melakukan berbagai transaksi keuangan seperti.
Belanja online, membayar tagihan listrik, membayar makanan, membeli tiket transportasi, menonton bioskop, dan lain-lain.
Nah, hari ini aku mau ngopi nih guys.
Tapi kali ini aku nggak perlu bawa dompet, bawa smartphone aja.
Karena HP ku sudah terinstall aplikasi Dompet Digital.
jadi bayarnya dari hp aja
Sembari ngopi, aku mau cerita sedikit.
Sebagai konsumen, kita tentu akan senang jika pembayarannya cepat dan praktis.
Dan untungnya, merchant yang aku datangi ini sudah berinovasi dan menggunakan QRIS dalam pembayaran.
QRIS ini diciptakan Bank Indonesia untuk mempermudah pembayaran digital.
Karena QRIS adalah QR code yang bisa di-scan di semua aplikasi pembayaran.
Tinggal scan dan transaksi berhasil.
Transaksi digital ini tentu bermanfaat.
Kita tetap bisa bertransaksi tanpa kontak fisik secara langsung.
Atau marketplace juga salah satu faktor pendorong.
Karena dengan digital, banyak UMKM di Indonesia.
Kamu sudah berkontribusi untuk negeri.
Perekonomian negara, transaksi digital.
Setiap kamu bertransaksi secara non-tunai, semua akan tercatat di dalam sistem secara akurat.
Aplikasi dompet digital ini memiliki fitur yang mencatat setiap transaksi yang dilakukan.
Terhindar dari kejahatan. Selalu ada resiko ketika kita membawa uang tunai dalam jumlah besar dan berpotensi mengundang perhatian tindak kriminal.
Dari sisi ini, transaksi non-tunai akan jauh lebih aman.
Ya, salah satu faktor milenial melakukan transaksi digital adalah dengan banyaknya promo seperti cashback, gratis ongkir yang ditemukan di e-commerce maupun dompet digital.
Nah, dengan banyaknya kemudahan yang ditawarkan, kita harus tetap hati-hati ya terhadap kejahatan digital.
Yang terpenting, kamu tidak memberikan kode OTP-mu kepada orang lain dan mengganti PIN-mu secara berkala agar aman dalam melakukan transaksi digital.
Kalau kita nggak berinovasi dan melakukan perubahan,
Untuk itu, yuk manfaatkan transaksi digital.
Untuk kemajuan ekonomi nasional.